Pak Bahlil ini kan selalu ada guyonannya Pak Bahlil tadi.
Gimana sih, Pak? Apa bercandaan tadi? Tadi diomongin apa sih?
Pak Bahlil ini kan selalu ada guyonannya Pak Bahlil tadi katanya.
Pembayaran pajaknya paling tinggi tapi 4%-nya kurang.
Nggak tersinggung ya Pak tapi? Enggak, kita.
Teman saya dari kecil. Jadi Pak Presiden juga ketawa, dia bilang banyakin doa Pak Sandi.
Upayanya udah, katanya doanya tambahin.
Tapi tadi sempat ada pesan khusus kepada Pak Sandi mungkin untuk DPP dari Presiden. Oh enggak, cuman pas Pak Bahlil guyon suaranya kurang sedikit.
Tambahin doanya. Itu aja. Terima kasih ya. Makasih, Pak. Kabarnya Pak Prabowo juga sore ini akan ke markas kantor DPP P3, apakah benar?
Belum dapat kabar. Itu semuanya makanya informasinya dikoordinasikan.
Diproseskan di DPP. Tetap di P3.
Ya Pak. Kalau tidak lolos, Bapak gimana, Pak? Kalau Bapak
Kompas TV, independen, terpercaya.